Jadi maksud Bapak,
Kok mau ngasih anak ke orang?
Sebenarnya saya tidak mau, Bu.
Kok bisa mendapatkan bala ya?
Wetonku pada sama.
Aku harus membuang bayiku.
Nggak mungkin.
Oh, itu anak satu-satunya.
Ini tidak mungkin ini.
Jika memang ada.
Akan terjadi suatu bala.
Atau malapetaka.
Ini kan tidak mungkin.
Pak. Apa toh, Bu?
Bapak kenapa toh?
Udah tuh, jangan banyak tanya.
Sudah masuk aja.
Dibawa anaknya juga.
Aku mati semua.
Aduh, apes.
Balong segini besar.
Kok gak ada satu pun ikanku yang hidup?
Aduh, aduh, apes.
Tadi pagi sudah kesiram air panas.
Ke kebun, lihat kebun.
Semuanya karena celeng.
Mau dibawa ke mana bayi kita, Pak?
Wong hari lahirnya kan sama dengan Bapak.
Bune juga.
Mukanya lo.
Sama juga dengan bapak lo.
Enggak, Pak, enggak.
Ini akan mendatangkan bala, Bude.
Enggak apa-apa.
Pak, aku tidak mau dipisahkan dari anakku.
Bunda itu udah tahu apa-apa.
Ikuti keinginan Bapak.
udah tau gak
Udah tau nggak? Udah toh, Bude, udah.
Pak berbuat seperti ini.
Itu demi kebaikan kita.
Kebaikan Bude.
Kebaikan anak kita.
Jangan.
Aku harus melakukan ini demi keselamatanmu.
Kalau Bapak tidak mau, kamu nanti akan celaka.
Haus mungkin, Pak.
Siap, Bu, ditonton.
kamu sakit bu
Bu. Kita bawa ke dalam yuk.
Mari Pak, silakan masuk.
Jadi maksud Bapak,
Mau ngasih bayi ini ke kami?
Kok mau ngasih anak ke orang?
Ya, sebenarnya saya tidak mau, Bu.
Tapi semua ini kan demi kelangsungan.
Saya percaya Bapak dan Ibu akan merawat.
Anak saya dengan lebih baik.
Kami berdua tidak bisa memiliki anak, Pak.
Tapi, apa Bapak yakin?
Tolong dijaga supaya dia bisa hidup terus bersama bapak dan ibu.
Kalau Bapak mempercayakan kepada kami.
Mulai saat ini, kami jadi orang tua angkatnya, Pak.
Ya, terima kasih.
Ini
Ya, Pak.
Ini ada sekitar ongkos untuk Bapak dan istri Bapak.
mau diterima pak
mau diterima pak
Pak.
Dan nanti bila suatu waktu Bapak ingin menemui anak Bapak,
Kami akan terima dengan senang hati, Pak.
Tidak perlu, Pak.
Saya dan istri saya tidak boleh bertemu lagi dengan anak saya.
Karena sesuatu hal, saya hanya bisa tolong dijaga.
Saya titip sekali ya, Pak.
Saya permisi. Ya.
Hati-hati di jalan, Pak.
Iya, iya.
Agung mau Agung, kembalikan, Pak.
Uang? Bapak tega menjual anak sendiri.
Bapak tega.
Aku gak butuh ini.
Nggak butuh, ya udah. Pak.
Aku mau anakku, Pak.
Sekali lagi dengarkan ya, Bune.
Bapak harus melakukan ini.
Karena memang petunjuk yang Bapak dapatkan.
Ya, seperti itu.
Anak itu harus dipisahkan.
Papa tidak mau.